Sementara di tahun ini, di tahun 2023 sampai dengan minggu lalu.
Oke, ya. Terima kasih Bu Sri. Kenapa ada kata modest?
Ya kan, platform beli apa tugas beliau adalah membangun anak.